Halo, selamat malam. Rentetan kritik dilancarkan koalisi Anies Baswedan.
Terhadap jalannya pemerintahan Jokowi.
Mulai soal ketimpangan, ketidakadilan hingga pembangunan ibu kota Nusantara.
Yang disebut tak perlu dilanjutkan.
Ganjar Pranowo yang digadang-gadang sebagai bakal capres mengusung visi keberlanjutan.
Menanggapi santai bahwa kritik biasa dalam demokrasi.
Sementara Prabowo Subianto memandang strategi Presiden Jokowi sudah benar.
Dan bertekad akan melanjutkannya.
Apakah kritik kubu perubahan efektif di tengah approval rating tinggi Presiden Jokowi?
Perubahan versus keberlanjutan, siapa mendulang di Pilpres 2024?
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Kritik dilancarkan Koalisi Perubahan dan Perbaikan.
Terhadap jalannya pemerintahan.
Kubu pengusung visi perubahan yang terdiri dari Partai Nasdem, Partai Demokrat,
Dan Partai Keadilan Sejahtera itu mengkritik program-program Presiden Joko Widodo.
Yang dianggap belum berhasil mengatasi persoalan di masyarakat.
Bakal calon presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan mengkritik ketimpangan di Indonesia.
Pada acara yang digelar Asosiasi.
Pemerintah Kota Seluruh Indonesia atau APEKSI.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, 13 Juli lalu.
Anies menunjukkan ketimpangan itu menggunakan cahaya perkotaan di malam hari dari citra satelit.
Anies menilai kondisi cahaya yang terlihat hanya di kota-kota di Pulau Jawa, Sumatera.
Dan gelap di kawasan Indonesia Timur dari tangkapan satelit adalah bentuk ketimpangan.
Di Indonesia saat ini.
Anies juga membandingkan dengan India yang menurutnya listrik di sana lebih merata.
Di Jawa, paling terang itu Jakarta, Surabaya.
Begitu masuk Sumatera, titik-titik kecil.
Kalimantan titik-titik kecil.
Ini yang lebih ramai itu di Sarawak.
Sampai di kawasan timur gelap.
Saya tidak menggunakan statistik.
Bapak Ibu sekalian. Nggak pakai statistik nih.
Nggak usah, pakai ilustrasi ini aja.
Listrik yang nyala di malam hari.
Dari situ terlihat ketimpangan yang luar biasa.
Anies kembali mengkritik pemerintahan Jokowi dalam pidato politik di panggung apel akbar Partai Nasdem.
Di depan puluhan ribu kader Nasdem yang berkumpul di Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta Minggu sore.
Anies berulang kali menyinggung soal narasi.
Perubahan, dan keadilan yang mesti diperjuangkan.
Anies juga mengkritik sejumlah kebijakan pemerintahan Jokowi yang belum merata.
Kami ingin perubahan dan perbaikan untuk Indonesia.
Ini momen yang sungguh istimewa.
Dan kita saksikan tadi, satu persatu masuk.
Ketika matahari terbit di tempat itu, sebagian Indonesia lain masih gelap.
Hari ini dari Papua kita mulai defilenya.
Dan insya Allah dari Papua juga kita kirim pesan bahwa Indonesia akan meraih keadilan dalam waktu yang tidak lama lagi.
Sementara Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono juga mengkritisi program-program pemerintahan Jokowi.
Indonesia perlu menghidupkan kembali program pro rakyat era SBY untuk mengatasi kesulitan ekonomi yang dihadirkan era Jokowi.
Dengan kebijakan yang berorientasi pada kesejahteraan rakyat tersebut, kita bisa meningkatkan kembali pertumbuhan ekonomi menuju 6%, bahkan lebih.
Tapi pertumbuhan ekonomi ini harus dirasakan seluruh rakyat, bukan segelintir kelompok saja.
Karena itu, sulit diterima akal sehat saat ekonomi tertekan pandemi.
Alokasi APBN untuk infrastruktur justru lebih besar dibandingkan anggaran kesehatan.
Seolah proyek infrastruktur diutamakan, sedangkan nasib rakyat diabaikan.
AHY menegaskan perubahan dan perbaikan tak menihilkan apa yang telah dilakukan pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Menanggapi kritik kepada pemerintahan Jokowi, Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo menanggapi santai.
Ganjar yang digadang-gadang sebagai capres yang akan melanjutkan program-program pemerintahan Jokowi mengatakan sah-sah saja jika mengkritik dalam demokrasi.
Sebelumnya di forum Apeksi, Baca Pres Prabowo Subianto bertekad meneruskan strategi Jokowi seandainya mendapatkan mandat dari rakyat.
Saudara-saudara sekalian, strategi pembangunan yang sedang dilaksanakan oleh pemerintah di bawah kepemimpinan Pak Joko Widodo sudah benar.
Dan saya bertekad seandainya saya menerima mandat dari rakyat, saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini.
Berdasarkan survei Indo Strategik periode 9 sampai 20 Juni.
2023, responden yang menginginkan capres dan cawapres yang mengusung visi keberlanjutan sebesar 56,2%.
Sementara yang memilih capres dan cawapres yang mengusung visi perubahan sebesar 43,1%.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show, saling adu gagasan hingga mengerucut ke perbedaan visi antara perubahan versus keberlanjutan membuat persaingan elektoral kian menajam.
Di segmen Electionpedia kali ini, saya akan ajak Anda untuk melihat lebih spesifik dalam statistik efek elektoral yang didapat dari perang narasi antara kubu yang menghendaki adanya perubahan dan kubu yang menggaungkan visi keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi.
Sudah ada beberapa.
Hasil survei yang dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Saya juga sudah bersama dengan Direktur Eksekutif dari Indo Strategik,
Ada Mas Khairul Umam, selamat malam Mas Umam.
Selamat malam, Mbak Nana.
Saya tunjukkan dulu ini yang versinya LSI ya.
Lembaga Survei Indonesia, kepuasan terhadap Presiden Jokowi.
Ini surveinya melalui telepon.
Pada tanggal 1 sampai 8 Juli 2023 ini sudah dirilis sama LSI kemarin.
Ini saya jelaskan dulu.
Ternyata yang sangat puas terhadap kinerjanya Pak Jokowi itu 24,3%.
Yang cukup puas.
Sehingga yang total puas terhadap kinerja dari Presiden Jokowi jumlahnya 81,9%.
Sementara yang kurang puas ada 13%.
Yang tidak puas sama sekali ada 2,6%.
Yang tidak tahu ataupun tidak jawab 2,6% juga.
Ini kalau dilihat kepuasan terhadap Presiden Jokowi cukup tinggi ya.
Jadi kalau kita lihat di seluruh dunia, pemimpin-pemimpin di dunia yang cukup tinggi.
Kepuasannya ataupun sangat tinggi kepuasannya.
Itu ada PM India Narendra Modi.
Kemudian ada Presiden Brazil juga.
Dan juga Pak Jokowi.
Sepertinya Pak Jokowi sudah berhasil melampaui kepuasan terhadap Presiden Modi.
Terhadap Perdana Menteri Modi.
Jadi ini Pak Jokowi mungkin di posisi yang teratas sekarang.
Nah, kita lihat slide selanjutnya.
Ini slide-nya dari Indo Strategik yang sudah dirilis.
Dipaparkan hasil surveinya.
Ya, terima kasih Mbak Nana.
Pada kesempatan kali ini kita melakukan survei dengan basis 1.400 responden.
Pada rentang 9 sampai 20 Juni 2022.
Dan kemudian dari basis itu berasal dari 38 provinsi dan juga 84 dapil.
Sehingga kemudian keterwakilannya relatif juga sudah terwadai.
Nah, dari basis ini ada sejumlah instrumen pertanyaan yang kita tanyakan kepada responden.
Ketika kita menanyakan.
Tentang konteks capres cawapres yang akan didukung oleh responden.
Apakah akan lebih mendukung pro keberlanjutan ataukah perubahan?
Di basis angka yang kita temukan.
Memang konteks keberlanjutan lebih tinggi.
Di angka 56,2%.
Yang kemudian disusul oleh perubahan yaitu di angka 43,1%.
Memang di basis ini keberlanjutan lebih tinggi.
Tetapi problemnya yang kemudian menjadi tantangan yang lebih serius.
Dari gerbong pro keberlanjutan adalah.
Masih ada satu atau dua gerbong besar.
Yang kemudian masih mencoba untuk menegosiasikan.
Apakah memungkinkan menjadi satu ataukah memang menjadi gerbong yang terpisah?
Nah, oleh karena itu ini menjadi sebuah tantangan tersendiri.
Jadi yang pro keberlanjutan itu 56,2%.
yang pro perubahan empat puluh tiga satu
Sementara yang tidak tahu atau tidak jawab 0,7%.
Sangat tipis sebetulnya ya.
Yang pro keberlanjutan dan juga pro perubahan.
Kita lihat slide selanjutnya.
Setuju visi perubahan.
Ya, ini terkait dengan konteks narasi besar.
Sebenarnya kalau di basis yang kita jelaskan.
Kita mengukur lebih dulu.
Apakah konteks perubahan yang diterima oleh masyarakat itu sudah sejauh mana?
Dari basis responden yang ada.
Kita menemukan ada sekitar 80%.
Masyarakat pernah mendengar konteks narasi dan isu atau visi perubahan.
Lalu ketika kemudian kita tanya konteks perubahan.
Perubahan dalam konteks mencoba untuk memberikan perbaikan.
Dalam kehidupan sehari hari.
Apakah kemudian mereka setuju?
Tapi itu dari 80% ya?
Iya, ini sifatnya masih sangat general.
Masih sangat general.
Nah, kalau misal kemudian ini kita letakkan pada basis yang lebih detail lagi.
Angka ini kemudian bisa terbreakdown lebih detail.
Terutama yang tadi.
Ketika menjelaskan konteks dukungan kepada capres cawapres.
Di antara perubahan dan juga keberlanjutan.
Jadi yang setuju 91,3%.
Tidak setuju.
Tidak tahu atau tidak jawab 0,5% ya.
Tapi ini untuk yang jenderal.
Ini sangat general dan ini kemudian di breakdown secara lebih detail.
Tentang apa sih segmennya?
Setidaknya ada tiga segmen.
Pertama itu terkait dengan konteks harga sembako.
Kemudian terkait dengan konteks lapangan kerja yang lebih mudah.
Kemudian yang ketiga terkait dengan tenaga kerja.
Jadi lebih mudah untuk mencari pekerjaan dan lain sebagainya.
Jadi betul-betul terkait dengan segmen keseharian.
Sosial ekonomi dan kesejahteraan.
Tetapi begitu kemudian kita konversi.
Pemahaman perubahan mereka terhadap konteks dukungan capres cawapres di 2024.
Kembali ke yang tadi.
Yang lebih tinggi tetap di keberlanjutan di angka 56.
Nggak linear ternyata ya.
Nah, di level ini ada sebuah catatan bahwa narasi perubahan relatif sudah cukup masuk di masyarakat.
Tetapi dalam konteks dukungan capres cawapres justru belum mampu menyasar lebih detail.
Penetrasinya belum signifikan.
Belum ada mungkin visi misi yang konkret yang ditawarkan.
Itu satu sisi.
Di sisi yang lain, dari sisi keberlanjutan sendiri juga harusnya lebih dominan lagi.
Mengapa kemudian itu terjadi?
Sepertinya dari sisi Pak Prabowo dan juga Pak Ganjar belum mampu menunjukkan apa sih distinctive issues.
Yang menjadi titik beda.
Tapi apa yang kemudian mau diperbedakan antara di antara keduanya.
Kita lihat slide selanjutnya.
Tokoh yang identik dengan narasi perubahan.
Ini udah jelas kayaknya ya.
Oh, ternyata Pak Prabowo tinggi.
Ini yang cukup menarik.
Ketika kita tanya tentang konteks perubahan.
Anies Baswedan sendiri mencoba untuk melakukan narasi ini.
Di eksersis sedemikian rupa satu tahun terakhir.
Dan ini betul mereka, maaf, Anies sendiri kemudian terkonfirmasi.
Tetapi yang unik, ketika kemudian kita tanyakan tentang narasi perubahan.
Di peringkat kedua.
Dan ini kemudian disusul oleh AHY.
Ketum Partai Demokrat.
Titik kedua ini menjadi sebuah sinyal.
Yang harus dibaca oleh mereka di kubu perubahan.
Bahwa kapitalisasi perubahan tidak bisa kemudian dimaknai.
Atau partai-partai misalnya Demokrat yang saat ini mendukung perubahan.
Ternyata nama Pak Prabowo terbukti masih mampu menjaga basis pemilih loyalnya.
Sehingga kemudian masih mengambil ceruk yang cukup.
Kita lihat slide selanjutnya.
Berarti Pak Prabowo bisa nih pakai narasi keberlanjutan ataupun narasi perubahan.
Bagaimana dengan dukungan Presiden Jokowi di Pilpres?
Yang lebih tinggi ke mana nih?
Kalau dari basis ini kita tanyakan seberapa efektif sebenarnya.
Political endorsement presiden terhadap persepsi masyarakat.
Dalam konteks upaya untuk mendukung capres.
Dukungan Jokowi sendiri di Pilpres dipersepsikan oleh masyarakat.
Oke, itu persepsi masyarakat.
Nggak ada di sini nih.
Tidak ada di sini.
Karena sebenarnya kalau misal kita cermati lebih detail.
Sebenarnya basis ini didominasi oleh basis kekuatan para pemilih loyal Jokowi sendiri.
Yang mempersepsikan Jokowi adalah petugas partai dari PDIP.
Jadi ada gap antara pemahaman opini publik dengan dinamika elit.
Pemahaman opini publik mempercayai Pak Jokowi adalah petugas partai PDIP.
Tetapi ada pembacaan di level elit, termasuk hari ini.
Nanti kita bahas lebih lanjut.
Terkait dengan reshuffle yang justru pembeda konteks dinamikanya cukup berbeda.
Baik, kita nanti bahas lebih dalam di dialog selanjutnya.
Oke, itu tadi udah selesai ya.
Jadi ada peta dukungan ataupun peta narasi antara yang setuju dengan perubahan.
Dan yang setuju dengan keberlanjutan ternyata mempengaruhi sekali.
terima kasih sekali peta elektoral di pilpres dua ribu dua puluh empat
Nanti kita akan bahas bersama dengan narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Bicara di depan Ujung tombak eksekutif. Kami ingin perubahan dan perbaikan untuk Indonesia. Saya bertekad saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini. Asik-asik aja kan? Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Rentetan kritik dilancarkan koalisi Anies Baswedan terhadap jalannya pemerintahan Presiden Jokowi.
Mulai soal ketimpangan, ketidakadilan, hingga pembangunan Ibu Kota Nusantara yang disebut tak perlu dilanjutkan.
Ganjar Pranowo yang digadang-gadang sebagai bakal capres mengusung visi keberlanjutan menanggapi santai dan berjanji akan melanjutkan program Presiden Jokowi.
Sementara Prabowo Subianto memandang strategi Presiden Jokowi sudah benar dan bertekad juga akan melanjutkan.
Apakah kritik kubu perubahan efektif di tengah approval rating tinggi Presiden Jokowi?
Perubahan versus keberlanjutan, siapa mendulang di Pilpres 2024?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung.
Ada Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra.
Selamat malam, Bang Zaky.
Ya, selamat malam, Mbak Nana.
Masih ada Direktur Eksekutif Indo Strategik Mas Khairul Umam.
Selamat malam. Malam, Mbak Nana.
Ada Wasekjen Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang Jakfar.
Malam, Mbak Nana.
Ini kok gak semangat.
semangat bang semangat
Habis apel siaga nih.
Kayaknya kerja keras banget kemarin.
Ada politikus PDI Perjuangan Putra Nababan.
Selamat malam Bang Putra.
Selamat malam Mbak Rifana.
Ada juga anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade.
Dan seperti biasanya kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa sebagai bentuk partisipasi publik.
Karena kita tahu pada pemilu presiden dan juga pemilu legislatif 2024.
Nanti jumlah dari pemilih muda itu mencapai hampir 60%.
Sehingga Political Show selalu melibatkan teman-teman pemilih muda untuk bergabung dalam diskusi kita di setiap hari Senin ini.
Dan malam ini ada teman-teman yang sudah bergabung secara virtual dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Tanjung Pura, Pontianak, Kalimantan Barat.
Selamat malam teman-teman.
Wah, ini jauh banget.
ini dapilnya siapa nih
Teman-teman mahasiswa, nanti teman-teman dari BEM Tanjung Pura bisa ini ya, memberikan kritik, memberikan masukan, memberikan pertanyaan.
Siapa tahu melalui diskusi kita pada malam hari ini, teman-teman sudah bisa memutuskan siapa yang akan teman-teman coblos nanti di TPS 14 Februari 2024.
Apakah yang pro perubahan ataupun yang pro keberlanjutan.
Apa yang ditawarkan oleh mereka?
Saya mau langsung ke narasumber.
Tapi sebelumnya kita dengarkan sama-sama.
Dari Ketua Umum Partai Nasdem, Pak Surya Paloh kemarin pada saat acara apel siaga di Gelora Bung Karno.
Bahwasanya pikiran gerakan perubahan.
Yang juga sejalan dengan apa yang pernah dikonstatir oleh Presiden Jokowi.
Untuk melaksanakan revolusi mental adalah sebenarnya identik dengan misi gerakan perubahan kita.
Dan itulah yang kenapa ketika pada tahun 2014 pemilu, dengan seluruh kekuatan dan harapan energi yang kita miliki.
Kita dukung yang namanya Presiden Jokowi.
Kala itu sebagai calon presiden untuk menjadi presiden di negeri ini, saudara-saudaraku.
Logika kita menyatakan.
Kita yakin progres perjalanan kemajuan kita berbangsa dan bernegara.
Negara akan jauh lebih hebat.
Seperti apa yang kita harapkan.
Harapan belum menjadi kenyataan.
Ya, Bang Jakfar, itu tadi pernyataan dari Ketua Umum Anda.
Pak Surya Paloh dalam apel siaga.
Kemarin yang menyebut bahwa gerakan revolusi mental yang digagas oleh Presiden Jokowi.
Ternyata belum memenuhi harapan.
Apa yang membuat Nasdem berpikir seperti itu?
Di mana yang belum memenuhi harapannya?
Pada 2014 Pak Jokowi menawarkan Nawacita waktu itu ya.
Kepada semua masyarakat Indonesia disampaikan ada 9 program pokok itu.
Lalu kemudian tagline hampir di semua atribut itu adalah revolusi mental.
Gerakan Perubahan Restorasi Indonesia itu juga.
Semangatnya adalah membangun manusianya.
Sebagaimana lagu Indonesia Raya itu bangunlah jiwanya.
Barulah bangun badannya.
Pada prosesnya kemudian kekecewaan-kekecewaan.
Kritik-kritik disampaikan secara konstruktif.
Kita juga melihat bahwa revolusi mental yang menjadi tagline itu.
Lebih didorong proses pembangunan infrastruktur.
Yang itu menurut kita, menurut saya terutama.
Bukanlah pada.
Konstruksi manusianya.
Bukan pada mentalnya.
Mental kita, sebagaimana para pendiri bangsa ini menyampaikan bahwa kita haruslah berotot kuat, berfisik kuat, manusia yang kuat.
Jatuh bangun bangkit lagi.
Jatuh bangun bangkit lagi.
Untuk menjadi bangsa besar.
Bangsa besar itu dimulai dari manusianya.
Prosesnya di sana.
Proses pembangunan manusianya.
Kita lihat bahwa indeks pembangunan manusia Indonesia masih berada di urutan.
Kebahagiaan manusia Indonesia 114 dari 190 negara.
Artinya proses pembangunan manusia, proses dari revolusi mental itu belumlah sesungguhnya memuaskan.
Ada peningkatan benar, tapi belumlah memuaskan.
Maka kemudian gerakan perubahan untuk proses manusianya sangat penting kita lakukan.
Bang Jakfar, pertanyaannya adalah 9 tahun berkoalisi dengan Presiden Jokowi.
Kenapa baru sekarang melakukan kritik soal revolusi mental di saat pilihan politik Anda berbeda?
Pilihan politik partai Anda berbeda dengan Pak Jokowi?
Menurut saya tidak hanya sekarang ya, prosesnya ada di DPR, ada di pertemuan-pertemuan Pak Surya dengan Pak Jokowi yang rutin sebelum ini.
Sebelum kita memutuskan berkoalisi dengan teman teman Demokrat, teman teman PKS.
Belum tentu juga beda pilihan, mana tahu nanti suatu saat.
Kenapa baru disampaikan sekarang?
Baru sekarang apel akbarnya kan.
Dalam beberapa tahun terakhir kan tidak ada.
Tapi kan beberapa kali Pak Surya pidato nggak pernah disampaikan kritik itu.
Pernah disampaikan bahwa pembangunan kita harus ber.
Melakukan menyesuaikan dengan apa yang pernah kita sampaikan.
Pak Surya itu ucapannya secara lugas mengatakan politik Indonesia harus keluar dari kepura-puraan, sejalannya kata dan perbuatan.
Nah, di situ revolusi mentalnya di situ.
Sejalannya kata dan perbuatan sehingga masyarakat Indonesia, rakyat Indonesia bisa melihat bahwa pemimpin-pemimpin elit-elit politik itu memiliki keteladanan.
Bang Jafar, artinya kalau misalnya gerakan revolusi mental yang digagas oleh Presiden Jokowi ini belum memenuhi harapan,
Ketika nanti baca pres Anda Anies Baswedan katakanlah menang dalam kontestasi Pilpres 2024, gerakan revolusi mental itu gak akan diteruskan ya?
Mungkin bahasanya berbeda.
Tapi pembangunan manusia, peningkatan kualitas manusia, peningkatan kebahagiaan dan kesejahteraan umum itu pasti dilanjutkan.
Namanya aja ganti.
Dalam bentuk yang lebih up to date, lebih upgrade, dan lebih mungkin dikerjakan secara bersama-sama sebagai sebuah negara dan bangsa.
Jadi namanya aja yang ganti, tapi konsepnya sama.
Tidak, pendekatan kan konsep itu pendekatan, cara, dan lain-lain itu bagian dari konsep, filosofinya.
Dari filosofi sampai cara menerapkan itu konsep.
Oke, tapi Anda yakin bahwa seorang Anies Baswedan itu bisa membuat ataupun melaksanakan gerakan revolusi mental itu menjadi lebih memenuhi harapan ketimbang Presiden Jokowi?
Kalau tidak yakin kita tidak dukung Mas Anies lah. Karena kita yakin dong, apa harapan-harapan.
tapi kan anda juga dulu mendukung pak jokowi
Prosesnya kan pendukung.
Mendukung Pak Jokowi dalam proses kesamaan visi dan lain-lain. Bahwa visi itu dikerjakan, ada yang tertinggal, ada yang lain, ada pendekatan yang perlu dirubah, itulah gerakan perubahan.
Jadi nanti ketika misalnya pun Anies Baswedan terpilih sebagai presiden, kemudian gerakan pembangunan manusianya tidak memenuhi harapan, seorang Surya Paloh juga akan mengatakan hal yang sama?
Karena itu kritik menjadi hal yang konstruktif untuk proses kita berbangsa dan bernegara.
Oke, saya mau ke PDI Perjuangan.
Bang Putra, Presiden Jokowi sebetulnya sudah merespon ya.
Pernyataan pidato politiknya Pak Surya Paloh dengan mengatakan bahwa kalau memang ada yang belum maksimal maka akan dimaksimalkan.
Artinya termasuk gerakan revolusi mental. Dari PDI Perjuangan mengakui nggak bahwa memang gerakan revolusi mental ini belum memenuhi harapan?
Itu tidak signifikan ya, artinya bicara tentang mengkritik soal revolusi mental.
Karena kalau kita lihat masalah di revolusi mental, tentunya kita harus percaya dong.
Tren dari kinerja Pak Jokowi yang sejak Januari.
Itu kan rakyat yang bicara.
Masa PDI Perjuangan mau dengarkan elit aja?
PDI Perjuangan dengan rakyat.
Rakyat mengatakan seperti itu.
Yang mana lagi yang mau dibahas?
Artinya kita jangan terlalu banyak, jangan lupa pendapat rakyat lah.
Dan disampaikan dalam survei, tatap muka, wawancara dan lain sebagainya.
Ini kan penting.
Jangan hanya memilah memilih, enak pukul yang sini, kita pukul yang sini.
Enak mukul yang situ, kita mukul yang sini.
Tapi kan kenyataannya gini, Mbak Rifana.
Itu tinggi sekali.
Artinya kalau bicara revolusi mental, itu adalah Pak Jokowi sendiri adalah simbol dari revolusi mental.
Yang harus menjadi panutan para menterinya, para dirjennya, seluruh aparatur yang di daerah, termasuk kita semuanya.
Bagaimana Pak Jokowi bisa menjaga citranya begitu baik sebagai seorang presiden yang bersih?
Bahwa citranya Pak Jokowi sebagai presiden sangat bagus, kemudian approval ratingnya sangat tinggi.
Itu satu hal, Bang Putra.
Tapi bahwa soal revolusi mental ataupun pembangunan manusia yang tadi disampaikan oleh Bang Jakfar.
Indeks pembangunan manusia kita tidak begitu tinggi, itu juga satu hal yang lain.
jadi perjuangan gak melihat itu menjadi suatu masalah
Saya di Komisi Pendidikan.
Saya berkomisi pendidikan dan saya bergumul banyak dengan masalah-masalah pendidikan, masalah SDM.
Termasuk dengan Kemenpora, Pemuda dan Olahraga.
Ini adalah satu kesatuan, ini adalah satu rampak barisan, tidak bisa hanya diselesaikan dalam 5 tahun, 10 tahun. Kita
Kita melihat perkembangan reformasi, kita melihat bagaimana perubahan revolusi mental yang terjadi sejak Orde Baru.
Era reformasi, kita nggak pernah terlalu fokus terhadap ini pembangunan SDM.
Nah, Pak Jokowi membangun benchmarking di sini, membangun tonggak di sini, mengatakan soal revolusi mental.
Nah, persoalannya adalah mau nggak kita menjadikan ini menjadi fokus.
Kalau menurut saya itu menjadi tantangan kami di PDI Perjuangan juga di Komisi 10.
Bagaimana menteri-menteri menjadikan ini fokus yang datang.

Nah, ini kan harus menjadi bukan hanya kerjaan Pak Jokowi semata, tapi kerjaan kita semuanya.
Nah, ini yang menurut saya revolusi mental tidak bisa dijadikan benchmark.
Buktinya masyarakat puas kok dengan kinerja Pak Jokowi dan tinggi terus loh.
Itu yang menurut saya menjadi patokannya.
Revolusi mental nggak bisa jadi benchmark karena kepuasannya Pak Jokowi tinggi terus, Bang Jafar, silakan.
Itu menurut saya dua hal yang berbeda.
Gini, kepuasan itu kompleksitasnya besar gitu ya.
Apalagi tadi Bang Putra mengatakan bahwa itu citra pribadi.
Revolusi mental itu tentang Indonesia, bukan tentang Pak Jokowi.
Jadi kritik Pak Surya atau ucapan Pak Surya itu adalah melihat bagaimana Indonesia yang kita bangun sekarang.
Yang kita cintai ini.
Dan kemudian apa yang akan kita lakukan untuk ke depan.
Sehingga manusia Indonesia itu sebagaimana cita-cita kemerdekaan, kesejahteraannya meningkat, cerdas, dan lain-lain.
Itu terjadi gitu.
Jadi bukan soal ini citra Pak Jokowi bagus, approval ratingnya bagus, tidak.
Tapi bagaimana kita lihat lembaga
Lembaga internasional juga menyampaikan, oh urutan Indonesia itu segini loh tentang kebahagiaannya.
Oh, urutan Indonesia itu 80-an loh tentang indeks pembangunan manusianya.
Sementara kita mengatakan bahwa Indonesia akan mengalami bonus demografi.
Bagaimana kita menghadapi situasi itu jika kemudian manusia Indonesianya tidak atau belum memiliki kompetensi yang sama atau bisa sejajar dengan negara-negara besar.
Di sana konteksnya bukan persoalan Pak Jokowi semata.
Ini persoalan bangsa Indonesia yang harus kita hadapi. Gitu.
Revolusi mental itu harus dipimpin oleh orang yang punya tingkat dan citra kepuasan yang tinggi.
Berarti dia kan punya kinerja yang bagus, punya kualitas yang bagus, dan memang orangnya bersih.
Itu kan harus jadi panutan.
Masa panutannya nggak bisa menjadi simbol revolusi mental?
Nggak mungkin kan?
Artinya kalau misalnya nanti Mas Ganjar katakanlah ya terpilih dalam kontestasi Pilpres.
2024 PDI Perjuangan akan tetap meneruskan soal program revolusi mental itu, tidak mengubahnya menjadi gagasan baru?
Mbak Rifana, kalau saya bongkar surveinya Pak Ganjar, yang milih Pak Ganjar itu, saya kasih tahu nih, kenapa alasan memilih.
Merakyat, kerja, dan baik.
Itu karakter Pak Jokowi semuanya.
Jadi udah pas untuk melanjutkan itu.
Jadi revolusi mental tuh lanjut sama Ganjar?
Simbolnya udah dapat, tinggal turunnya nanti ke bawah.
Bagaimana menteri, aparat dan lain sebagainya untuk bisa.
Menurunkan itu semuanya.
Terus terang di DPR juga kita punya tantangan soal revolusi mental.
Dari sisi waktu kita juga suka terlambat kok rapat.
Tanya Bang Andri.
Kita juga nggak disiplin juga kadang-kadang.
Ya, dalam hal ini banyak hal.
Jadi artinya ini tantangan kita bersama.
Bukan hanya sekedar apa namanya kegagalan Pak Jokowi, tapi ini semuanya.
Ya, seluruh lembaga, elemen masyarakat menurut saya.
Oke, jadi tadi kritik yang disampaikan oleh Bang Surya bahwa revolusi mental itu belum memenuhi harapan itu harusnya menjadi tanggung jawab bersama.
Bukan hanya menjadi tanggung jawabnya Pak Jokowi.
Padahal kan itu yang menggagas Pak Jokowi pertama.
Yang bisa melanjutkan kan adalah yang melanjutkan itu.
Bukan yang mau perubahan.
Bang Zaky, kita tinggalkan ya revolusi mental ini nggak selesai-selesai nih nanti nih.
Bang Zaky, karena ketua umum Anda Mas AHY hari Jumat menyampaikan pidato politik.
Itu sebelumnya baca pres dari Partai Nasdem Mas Anies Baswedan dari Koalisi Perubahan itu juga menyampaikan di acara Apeksi ya di Makassar.
Bahwa Mas AHY kemudian Mas Anies menyoroti soal ketimpangan ekonomi.
Yang terjadi di era Presiden Jokowi.
Nah, narasi perubahan seperti apa di bidang ekonomi yang kemudian ditawarkan oleh koalisi Anda, Koalisi Perubahan?
Ya, terima kasih.
Nana, jadi begini, kita mesti mensoroti terkait dengan apa yang disampaikan oleh Mas Ahaye dalam pidato politiknya hari Jumat lalu.
Ada 5 klaster permasalahan bangsa ini yang akan kita selesaikan.
Jika nanti dipercaya memimpin negeri ini di 2024 ya, baik di koalisi perubahan dengan capres cawapres yang akan kami dorong nanti.
Dipilih oleh rakyat.
Yang kedua juga bagaimana teman-teman koalisi perubahan baik Demokrat, Nasdem dan PKS juga bisa mendapatkan dukungan yang kuat di parlemen gitu.
Pertama adalah mengenai ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Nah, ekonomi dan kesejahteraan rakyat ini yang kami soroti tentu saja terkait dengan bagaimana alokasi dan prioritas anggaran negara.
Bagaimana pada saat rakyat sedang susah, ada 100 juta lebih rakyat kita yang sedang kesulitan.
Lalu prioritas pemerintah itu lebih banyak kepada, mohon maaf, kepada infrastruktur.
Bukan berarti ini tidak penting, ini perlu.
Tetapi ini bicara mengenai prioritas.
Kan kalau misalnya ada rakyat yang sakit, ya kita sembuhkan dulu yang sakit.
Ada yang lapar, ya bagaimana agar mereka tidak lapar.
Nah, ini yang kami soroti itu gitu.
Kita lihat bagaimana misalnya katakanlah kita akan hidupkan terkait dengan subsidi listrik untuk rakyat.
Lalu misalnya untuk nelayan subsidi solar, lalu subsidi pupuk.
Ini Mas Ahaye misalnya pada saat keliling-keliling ya bertemu dengan apa.
Petani. Apa yang disampaikan oleh petani?
Mas, kita udah sampun megap-megap katanya.
Ya oke, subsidi pupuk ada, tapi berapa juta? Kebutuhan pupuk kita saat ini 13 juta.
Subsidi pupuknya sangat sangat kecil.
Sedangkan dulu di era Pak SBY, kebutuhan pupuk kita 9 juta, tetapi 8 juta pupuk itu disubsidi.
Kemudian kita geser lagi misalnya terkait dengan kesejahteraan.
Ya, ada namanya PNS.

Saat ini ada guru, ada TNI, ada perangkat desa, ada pensiunan.
Tahun ini berapa kali naik gaji?
Era Pak SBY setiap tahun, hampir setiap tahun naik gaji.
Narasi perubahan yang ditawarkan oleh koalisi perubahan itu di bidang ekonomi kembali ke zamannya Pak SBY gitu maksudnya?
Kalau dari kami, kita akan perbaiki betul prioritas dan anggaran negara ini, alokasinya.
Bagaimana agar benar-benar kena ke masyarakat langsung gitu.
Tidak perlu jor-joran ya.
Kan menjadi lucu ini, ekonomi menurun.
Ya, tetapi kesulitan yang dihadapi oleh masyarakat luar biasa.
Padahal kan harapan kita.
Kemudian ada perbaikan.
Dulu soal infrastruktur saya punya datanya ya, kita lihat bersama ya.
Apakah masyarakat sama pendapatnya dengan Demokrat dan juga dengan Koalisi Perubahan soal pembangunan infrastruktur?
Bisa ditunjukkan nggak slide-nya?
Bagaimana respon masyarakat soal pembangunan infrastruktur di eranya Pak Jokowi?
Jadi dampak pembangunan jalan ini di sini.
Bang Zaky, silakan. Di situ juga bisa.
dampak pembangunan jalan
Dampak pembangunan jalan tol itu ternyata bagi masyarakat, ini surveinya Mas Umam ya.
Dari sumbernya Indo Strategik.
Berbeda loh suara rakyat dengan suara elit, suara partai.
Padahal kan seharusnya pemerintahan Jokowi dengan di parlemen.
Ya harusnya programnya juga tinggi dong.
Tapi ternyata ada gap ini di sini.
Justru kalau kami melihatnya adalah bahwa bagaimanapun masih banyak hal yang perlu diperbaiki.
Kita juga janganlah kemudian, mohon maaf ini.
Membentur-benturkan antara keberlanjutan dan perubahan seakan-akan ya.
Siapa yang mendulang?
Kan begitu tadi.
Yang mendulang menurut kami perubahan ini adalah rakyat nantinya.
Teman-teman Nasdem dan PDIP berhasil melakukan perubahan.
Ya nanti 2024 ya Demokrat, Nasdem dan PKS juga akan melakukan perubahan.
Nah, inilah yang kami cermati.
Bagaimana agar tadi pembangunan kebendaan bahasa kami.
Ya, itu tetap berlanjut ya.
Apa yang baik kita pertahankan.
Tetapi ada alokasi, ada prioritas.
Pembangunan SDM ini yang juga harus benar-benar menjadi prioritas.
Kita masih terus melihat dan mencermati bagaimana pendidikan misalnya.
Nah, ini kita pengen perbaiki.
Bagaimana agar bisa lebih banyak juga di pendidikan ini.
Ini udah berbulan-bulan sejak dicalonkan kita belum lihat nih narasi perubahan ataupun visi misi perubahan yang ingin disampaikan ataupun ingin dirubah oleh kubunya Mas Anies Baswedan.
Itu apa apa yang ditawarkan sih sebetulnya?
Untuk perubahan tadi.
itu kan anda berkali kali menyebut ini
Tadi prioritas anggaran.
Kita bicara mengenai kesehatan ya.
misalnya terkait undang undang kesehatan
Ini kan mohon maaf, ini kan prioritas.
Jadi kalau misalnya nanti koalisi perubahan Mas Anies menang begitu ya, itu undang-undang kesehatan akan dibatalkan ataupun direvisi.
Tidak semelulu dibatalkan, ada hal yang baik tentunya.
Tetapi kami menyoroti terkait dengan masalah spending anggaran ini.
Kesehatan ini penting, mohon maaf ini ya.
Yang kami akan kritisi adalah begini.
Dulu di era Pak SBY, BPJS misalnya.
Orang itu nggak disuruh pulang.
Ini sekarang 3 hari wajib pulang.
Yang dulu tunggu sembuh gitu.
Kita akan upayakan nanti di Komisi 10 ya kan ada.
Nanti kami ada Bang Deddy Yusuf segala apa.
BPJS Komisi 9, Bang.
Sorry, salah sebut tadi.
Karena soalnya mancing dia nih gitu.
Nah, terkait dengan masalah kesehatan misalnya nanti BPJS ini.
Ya kami akan ada nanti dukungan bagaimana caranya agar tidak 3 hari tidak harus pulang.
Tunggu sembuh dulu gitu loh.
Dan mohon maaf, yang sakit ini kan kita juga terbatas ya.
BPJS itu kan bukan berarti bahwa yang mohon maaf, yang mampu kan juga nggak akan.
Tidak akan menggunakan BPJS juga yang kami cermati saat ini.
Nah, ini contohnya tadi.
Gitu loh, satu hal.
Itu berarti soal BPJS akan dicatat ini sama yang nonton.
Bahwa kalau nanti koalisi ada menang itu harus diterapkan.
Jadi gini, BPJS bukan kami gratiskan ya.
Tetap BPJS ini.
Tetapi lagi-lagi kami tidak akan buat jadi satu rate yang semua miskin dan kaya sama.
Enggak dong, harus ada perbedaan. Itu salah.
Itu salah satu tawaran di narasi perubahan.
Yang kedua, kami tidak akan buat agar 3 hari wajib pulang.
Tunggu sampai sembuh.
Itu yang akan kami upayakan.
Inilah menjadi prioritas kami salah satunya.
Kita bicara prioritas SDM, tapi orang sakit kok.
Saya mau ke Gerindra.
Bang Andre, kalau dari koalisi perubahan, dari Demokrat, dari Nasdem.
Melihat bahwa memang situasinya saat ini sedang tidak baik-baik saja.
Terjadi ketimpangan ekonomi.
dari gerindra dari pak prabowo melihat pak prabowo kan dari dulu dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Kalau kampanye soal ekonomi, soal ketimpangan.
Nah, ini sekarang melihatnya bagaimana?
Apakah kondisi ekonomi kita baik baik saja?
Tidak terjadi ketimpangan ekonomi.
Menurut Pak Prabowo dan Gerindra seperti apa, Bang Andre?
Kalau kondisi tidak baik-baik saja, ya, kalau rakyat susah.
Bukan dengan logika politik untuk elektoral.
Jadi kalau kondisi ini jelek, ya, rakyat susah.
Jadi saya nggak mau banyak teori.
Yang kedua, ya, Nana, seluruh dunia ini mengalami krisis, Nana.
Bahkan banyak negara-negara bangkrut.
Tapi apa yang terjadi di Indonesia?
Indonesia ya, kalau Mas Anies mungkin mengkritik penanganan pandemi kita.
Tapi WHO dan mayoritas negara di dunia menganggap Indonesia negara lima besar terbaik penanganan COVID.
Itu hebatnya pemerintah Pak Jokowi.
Yang kedua, sekarang seluruh dunia mengalami krisis.
Ada krisis ekonomi, pangan, energi.
itu tidak pas di dunia
Dunia.
Nana harus kondisi.
Karena kondisi pandemi gitu.
Negara lain masih minus.
Pandemi juga rendah.
Oke, sebentar nanti saya kasih kesempatan.
Kita kan belajar gantian.
5,5%. Ini prestasi luar biasa.
jadi tidak ada ketimbangan ekonomi kalau menurut belinda ya
semuanya baik baik saja
Tadi itu yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Bahwa strategi pembangunan Pak Jokowi ini sudah tepat.
Dan beliau akan melanjutkan.
Jadi kalau Allah mentakdirkan.
Rakyat memberikan mandat kepada Pak Prabowo.
Berarti pemerintahan 2024-2029 yang dipimpin Presiden Prabowo.
Itu merupakan keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi.
Gitu loh. Oke.
Lidahnya gimana maksudnya tadi?
Janjinya tadi kita defend Pak Jokowi dulu, bukan kampanye.
Itu strategi masing-masing tim ses.
Saya ingin menyampaikan.
Kita ingin menyampaikan bahwasanya.
Tidak ada yang salah dengan pemerintah Pak Jokowi.
Kalau memang mungkin ada yang dirasakan belum sempurna.
Tentu kita akan lanjutkan dan kita perbaiki.
Jadi menurut Gerindra ada yang belum sempurna ya?
Dari programnya Pak Jokowi ini.
Ya mungkin belum maksimal.
Kan presiden menyampaikan nanti kita akan maksimalkan.
Kan Presiden Jokowi sudah akui.
Mungkin belum maksimal, harus dimaksimalkan.
Makanya presiden dalam pidatonya, dalam reshuffle kabinet hari ini.
Yang belum cepat dipercepat.
Yang belum maksimal dimaksimalkan.
Tapi strategi besar pembangunan presiden sudah jalan yang tepat.
Makanya Pak Prabowo akan melanjutkan.
Kalau pemerintahan ini jelek.
Dan satu lagi yang penting.
Kalau perubahan ini laku, Nana, ya.
Pemerintah yang nggak suka.
Kan bicara perubahan ini udah berapa bulan?
Tapi faktanya kan Mas Anies.
Hasil survei approval rating Pak Jokowi.
Mohon maaf dengan segala hormat itu.
Mungkin Bang Khairul Umam sebagai pakar bisa menjelaskan.
Mau ke Mas Zaky dulu.
Mas Zaky, ternyata menurut Gerindra ini.
Tidak ada ketimpangan ekonomi.
Karena approval ratingnya Pak Jokowi tinggi.
Itu terpotret dari kepuasan masyarakat yang tinggi.
Terhadap Presiden Jokowi soal ekonomi.
Kalau dari kami melihat ini logical fallacy gitu.
Legal fallacy dalam konteks apa?
Sekarang coba dibedah.
Kepuasan Bapak Presiden Joko Widodo katanya tinggi.
Kami mempelajari hasil survei.
Cek salah satu survei, mohon maaf nih.
Bukan Mas Umam yang saya pelajari.
Di Indikator misalnya, cek saya lupa di bulan apa.
Antara Mei atau April.
Apa kunci kesuksesan atau kepuasan Pak Joko Widodo?
Satu, pembagian bansos.
Oke gitu ya. Oh.
Prestasi 9 bulan bangun sana bangun sini.
Tetapi kunci suksesnya atau sumber kepuasan utama.
Pembagian bansos.
Apakah misalnya ini misalnya.
Apakah setiap mau survei ada data masuk ke Kesbangpol?
Kemudian terinformasi, kita mesti nyerang bansos di sini.
Misal loh, kita nggak tahu loh ya kan.
sekiranya ada pikir kayak gitu
Nah, yang kedua.
Apa sumber ketidakpuasan terhadap Pak Joko Widodo?
Pembagian bansos yang tidak merata.
Loh, ini Pak Jokowi 9 tahun ngapain aja ya?
Kok semua berputar, berpusat pada bansos gitu loh.
Nah ini kan bagi kami ini satu contoh.
Jadi ketidakpuasannya paling tinggi karena pembagian bansos tidak merata.
Enggak, ini yang tadi.
Di dalam survei tadi pada saat kami coba bedah masalah kepuasan gitu.
Tapi lagi-lagi begini.
Kalau kami melihat bagus.
Kalau misalnya Pak Joko Widodo dan para pendukungnya membanggakan survei kepuasan ini.
Karena mungkin angka-angka lain hampir tidak ada yang bisa dibanggakan mungkin.
dan mohon maaf saya koreksi sedikit
Pertumbuhan ekonomi tertinggi saat ini ya bagus, alhamdulillah.
Tetapi kita turun ini ya.
Bukan pada saat COVID saja.
Sebelum Covid itu sudah stagnan kok.
Jangankan menyamai era Pak SBY.
Menyamai era Pak SBY aja nggak mampu.
Nah, ini yang menurut kami ada yang kurang pas.
Itu jauh sebelum pandemi maksudnya.
Jauh sebelum pandemi.
Silahkan dicek datanya.
Menyamai Pak SBY aja nggak mampu.
Politisi itu, negarawan itu seharusnya dinilai dari janji juga.
Jangan kemudian ngeles dari janji.
Kami takut nantinya dibilang gampang sekali berjanji.
Nanti ya udahlah mohon maaf.
Ini bahaya nih kredibilitas.
Bang Putra, saya ingin Anda menanggapi ya.
Bahwa ini kepuasan Pak Jokowi yang cukup tinggi.
Ini hanya kepuasan semu karena tadi pembagian bansos.
Yang mungkin terjadi sebelum survei itu terjadi.
Oke, suara antitesa Pak Jokowi ini kan sudah 11 bulan.
13 bulan menyatakan kami antitesa Pak Jokowi.
Perubahan kagak laku dijual.
Nggak laku karena nggak ada agenda yang jelas.
Nggak ada platform yang jelas.
Nggak ada kritik yang jelas.
Datanya juga nggak lengkap.
Yang diusung ke masyarakat nggak ada.
Keluar satu-satu, mau dijawab satu-satu.
Nanti tunggu debat capres aja lah ya.
Tapi menurut saya ini sudah periodisasi yang terlalu lama.
Ini udah memasuki bulan yang ke-11.
Kalau program TV ini udah di preemptif, ditutup.
Ya kan, ratingnya nggak naik-naik.
Saya orang TV 25 tahun.
Kalau ratingnya cuma segini-segini doang.
Ya nggak naik-naik.
Nah, ini 11 bulan bisa bertahan terus kayak gini.
jadi gak mungkin
Nggak mungkin kayak tersanjung. Iya, kita
Lebih parah lagi kalau sinetron loh.
Soal kepuasan Pak Jokowi yang semua itu dulu dijawab dulu Bang Putra.
Bukan, apa yang mau dijawab artinya?
Boleh saya tambahin nggak?
Bukan. Ini kan soal Pak.
Nanti Bang Putra lengkap.
Contoh saya ini orang Sumatera, Nana.
Dulu pulang kampung itu bisa 35 jam.
Sejak zaman Pak Jokowi jauh bisa 25 jam.
Karena ada tol.
Ini karena lambat di Sumatera Barat.
Karena koalisinya mimpin Sumatera Barat.
Kalau nggak ada.
Kalau nggak lambat gubernurnya koalisi mereka.
Mungkin udah lebih maju lagi Sumatera Barat.
Tol lebih maju.
Saya mau tanya nanti ke Mas Umam dan juga Bang Jafar.
Ternyata narasi perubahan ini nggak laku.
Dijual udah 11 bulan.
Kalau menurut PDI Perjuangan.
Jangan dijawab dulu.
Tetap bersama kami di Political.
Saya bicara di Tiga level di dalam. Ujung tombak.

Kebaikan untuk Indonesia. Saya.
Bertekad saya.
Akan teruskan strategi yang sudah benar.

Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan.
Lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Saya mau
perubahan ini tentu tantangannya tersendiri ya
untuk masyarakat indonesia
Bulan, narasi koalisi.
untuk masyarakat di indonesia
Laku dijual harusnya udah nggak bisa.
Lagi diterima di masyarakat gimana?
Yang pertama kita lihat dari survei Mas Umam tadi ada sekitar 43% masyarakat Indonesia yang pro perubahan.
Perubahan ini tentu tantangannya tersendiri ya dengan keberlanjutan.
Keberlanjutan tinggal jual, oh, Pak Jokowi melakukan ini, kita tinggal akan lanjutkan.
Tantangan dari koalisi perubahan atau gerakan perubahan ini adalah yang pertama, bagaimana nanti gagasan-gagasan dari Mas Anies lebih bisa diaplikasikan dibanding keberlanjutan.
Bagaimana Mas Anies nanti memberikan solusi-solusi lebih praktis untuk kehidupan, terutama kehidupan rakyat dalam hal ekonomi, politik, hukum, dan lain-lain, itu oh ini lebih visible, oh ini lebih mudah untuk kita cerna, untuk kita terapkan, untuk kita lihat ke depannya gitu.
Artinya saya mau bilang terkait dengan tadi narasi perubahan kurang diterima, kita juga bisa melihat tadi contoh ekonomi umpamanya.
Disebutkan bahwa hampir setiap pidato, mau presiden,
Dalam keoptimisan ada juga pesimisme. Bahkan Menteri Keuangan berkali-kali mengatakan kita akan menghadapi krisis, kita akan menghadapi krisis, kita akan menghadapi krisis.
Artinya kita dalam kondisi berbahaya juga gitu.
Jika itu terjadi, krisis datang atau apa, mudah-mudahan tidak datang, perubahan-perubahan dibutuhkan bahkan secara radikal, secara fundamental untuk ekonomi Indonesia ke depan.
Maksud saya, ide perubahan akan cepat atau lambat akan melampaui keberlanjutan itu.
Sama 54 ya? 54. Sedikit. Itu dalam rentang kerja bagaimana meyakinkan masyarakat.
ini hanya tiga partai gitu kan
Partai.
oke ini tiga partai
Tapi sorry, ini saya lihat framing yang pertama, slide pertama tadi ya.
Perubahan ada wajah capresnya.
Makanya saya harus detail ke Mas Umam dulu kalau sebagai ini.
Apakah memang perubahan itu ada kaitannya dengan capresnya langsung?
dia yang akan mengusung perubahan
Karena perubahan itu belum tentu ada.
Karena keberlanjutan belum tentu tidak ada percepatan gitu kan ya.
Dalam bentuk evaluasi dan mempercepat dan lain sebagainya.
Apakah framing itu pas?
Keberlanjutan langsung capresnya ini, perubahan capres ini.
Karena itu nggak berbanding lurus dengan survei yang selama ini dilakukan gitu loh.
Oke, saya jawab dari Bang Putra.
Dari basis instrumen yang kami tanyakan, memang tidak secara spesifik kemudian meletakkan basis nama capres-cawapres.
Tetapi kami menanyakan.
Yang pasang foto itu CNN berarti?
Oh, itu dari apa namanya?
Dari CNN. Nah, tapi kan.
Tapi kan yang selalu bilang berlanjut siapa?
Pak Prabowo dengan Pak Ganjar.
Oke, kami coba menanyakan, misalnya dalam konteks ini, apakah basis capres cawapres.
Menurut Bapak Ibu Saudara, capres-capres mana yang apakah yang mengusung keberlanjutan?
Ataukah mengusung perubahan yang akan didukung oleh para responden?
Kemudian keluar angka itu.
Nah, oleh karena itu di basis itu memang basisnya basis narasi.
Itu narasi besar dan itu di breakdown dalam konteks isu-isu yang sifatnya sangat detail.
Tetapi begitu kemudian dikonversi.
Di sini kemudian bisa kita cermati.
Pak Prabowo di level ini terbukti dia mengonsolidasikan basis kekuatan pemilih loyal di 2014.
Mencuri, mengambil alih basis pemilih loyal Pak Jokowi.
Akumulasi inilah yang kemudian to some extent menjadi warning bagi PDIP yang mengusung Pak Ganjar Pranowo.
Di saat sama menjadi warning bagi Anies Baswedan.
Karena bagaimanapun juga ceruk perubahan tidak bisa dikooptasi oleh Anies Baswedan itu sendiri.
Nah, inilah yang situasi menjadi agak pelik ya.
Oleh karena itu menjadi warning juga mengapa kemudian situasi ini terus berlanjut.
Ada situasi di mana kalau misalnya kita cermati.
Dari pidato Pak Surya Paloh kemarin?
Mencoba untuk kembali menyampaikan totalitas dukungan kepada pemerintahan.
To some extent itu oke bagi kepentingan jangka pendek Nasdem.
Tetapi di saat yang sama akan cenderung sulit, Mas Zafar, untuk mendulang ceruk perubahan itu sendiri.
Karena ada dinamika yang tidak mudah.
Di satu sisi ini konteks politik dua kaki.
Di satu sisi kemudian mencoba untuk menggunakan narasi pro pemerintah.
Di sisi lain kemudian tidak clear untuk menyuarakan perubahan.
Impact itu bukan hanya di Nasdem.
Tetapi juga ke Anies Baswedan.
Per hari ini bagi kita mencermati.
Pidato yang lebih clear terkait dengan narasi perubahan.
Lebih clear AHY daripada Mas Anies.
Nah, itulah situasi itu.
Nah, dalam konteks ini maka kemudian ini menjadi warning.
Di satu sisi Pak Prabowo diuntungkan dengan situasi ini.
Menjadi warning juga untuk Pak Ganjar dan juga Anies Baswedan dalam konteks perubahan itu sendiri.
Jadi kalau misalnya bisa disimpulkan dari narasi perubahan dengan narasi keberlanjutan.
Yang paling mendulang suara itu ternyata Pak Prabowo ya.
Karena bisa jualan dengan narasi perubahan.
Bisa jualan juga dengan narasi keberlanjutan.
Per hari ini seperti itu.
Dan itu betul betul di luar prediksi.
Ternyata nomor dua.
Tepat di bawah Anies.
Yang kemudian selama ini kita exercise.
Anies kita pikir mengkooptasi narasi perubahan.
Bang Andre, dengan tingginya tadi.
Capres Anda bisa juga jualan strategi narasi perubahan itu nggak akan dipakai ya?
Dengan narasi keberlanjutan.
Saya ingin menggambarkan.
Ini disampaikan oleh Mas Khairul Umam.
Bahwa ini adalah ceruk suara Pak Prabowo di 2019.
Prabowo Sandi di 02 waktu itu.
Nah, di 2022 setelah Mas Anies deklarasi.
Itu kan mayoritas suara Pak Prabowo di 2019 itu bergeser kepada Pak.
Tapi seperti yang disampaikan beliau.
Dengan Pak Prabowo kami.
Dan seluruh pendukung.
Melakukan konsolidasi besar besaran.
Soalnya balik lagi.
Saya ketua DPD Gerindra Sumatera Barat.
Kemarin sempat unggul Mas Anies.
Tapi per Juni 2020.
Pak Prabowo jauh unggul di atas Mas Anies Baswedan.
Jadi itu contoh bahwa.
Bagaimana pemilih 2019.
Itu sudah bisa kembali ke Pak Prabowo.
Pemilih Pak Jokowi pun.
Tapi pasti juga bergeser.
Jadi pertanyaan saya.
Akan dipakai yang mana narasinya?
Tetap narasi keberlanjutan.
Pak Prabowo berkomitmen.
bahwa pemerintahan beliau dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Merupakan bagian keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi sebelumnya.
Jadi yang dipakai adalah narasi keberlanjutan ya.
Merespon dari yang disampaikan Bang Andri.
Ini konteksnya untuk bagi penantang ya.
Dengan situasi seperti itu.
Maka yang bisa dilakukan.
Dari Nasdem dan juga Demokrat.
Ingin tampil lebih kompetitif.
Di observe oleh Bang Andre.
Ada situasi justru penurunan.
Kalau misal memang betul.
Menciptakan mesin politik yang efektif.
Maka akselerasi harus dilakukan.
Percepatan deklarasi capres.
Situasinya sangat berbeda.
Kalau misal kita merujuk di 2018.
Itu saya masih ingat.
Pendaftaran dan pengesahan di KPU.
Itu tanggal 10 Agustus 2018.
Praktis ada 8 bulan.
Ruang sosialisasi.
November sampai 14 Februari.
Di level Bang Andre dan Bang Putra.
Berada di kekuasaan.
Tapi sebagai penantang.
Kalau masih merasa aman-aman saja.
Tidak ada sense of crisis.
Ini menjadi ancaman serius.
Nah, itu pandangannya Mas Umam berbeda.
mas anies dan mas sahih harus diklaris
itu pandangannya berbeda
Mas Ahy harus segera diklarifikasi. Betul kan?
Saya aminkan. Soal waktu itu kayaknya belum cocok juga. Soal waktu dan nama belum.
Di koalisi ini.
Sama juga yang di sini juga sama.
Saya mau putarkan dulu.
Pernyataan dari baca pres Koalisi Perubahan berikut ini.
Kita dengarkan sama-sama ya.
Gue dukung lu, Jack.
Sesuatu yang direncanakan dengan baik.
Memiliki dasar yang kuat.
Dia tidak perlu otot politik.
Untuk bisa dilaksanakan.
Sesuatu yang punya dasar kuat.
Dan baik dirasakan masyarakat.
Dengan sendirinya akan menggelinding.
Dengan sendirinya akan menggelinding.
Tapi kalau dia tidak memiliki dasar yang kuat,
Kemudian tidak jelas yang mendapat manfaat siapa.
Maka wali kota itu harus kerja keras.
Pakai otot politik untuk membuat program yang diinginkan jalan.
Jadi saya melihat.
Bila ini adalah rencana yang baik.
Ya pasti jalan terus.
Pasti jalan terus.
Tapi bila ini ada masalah,
Saya juga kadang-kadang heran.
Kenapa sering ditanyakan ya?
Apa ada masalah ya sebetulnya?
Gitu. Loh iya.
Kenapa malah jadi doa? Oh, itu.
Ya, itu tadi pernyataan dari.
Tadi pernyataannya bahwa.
Kalau misalnya IKN itu nggak ada masalah.
Nggak perlu otot politik.
Jadi kenapa selalu dipertanyakan?
Saya mau tanya ke Bang Jakfar ya.
Ini jadi kalau misalnya nanti Anies terpilih jadi presiden.
Dia tidak akan melaksanakan IKN ya?
Tidak akan melanjutkan atau gimana sih?
Mbak Nana, terkait IKN.
Hari ini IKN itu dibangun berdasarkan undang-undang.
Pembuat undang-undang itu pemerintah dan DPR.
Kalau Mas Anies mengkritik proses pembangunannya.
Berarti bukan membatalkan atau apa pun.
Dia menjadi undang-undang.
Undang-undangnya dibatalkan atau direvisi dulu.
Kalau mau melakukan itu.
Kalaupun dia perpukan.
Dia butuh persetujuan DPR untuk dihentikan.
Prosesnya di sana.
Artinya kritik dalam proses pembangunan ini.
Ya biasa-biasa saja.
Bangun jembatan aja boleh dikritik gitu loh.
Jadi jangan membayangkan bahwa setiap kritik.
Oh, ini akan dibatalkan.
Nanti dikritik bansos.
Oh ini bansos besok nggak ada.
Willnya Anies Baswedan apa soal IKN ini?
Kalau udah jadi presiden kan punya political will.
Bisa perpu tinggal bicara dengan ketua DPR.
Jadi political will-nya apa soal IKN ini?
Mas Anies pernah menyampaikan.
Bahwa itu undang-undang.
Nanti setelah saya jadi presiden kita lihat.
Itu pernyataannya yang pernah saya ini.
Jadi kritiknya jangan dianggap.
Wah, semua yang dikritik akan dihapus.
Rusak kita bernegara dan berbangsa.
Perubahan dan perbaikan.
Perubahan dan lain-lain itu.
Oh, pembangunan proses IKN ini.
Ternyata begana begini begana.
Kalau kita mau lanjut harus begini.
Itu perubahan juga.
Pendekatan itu perubahan juga.
Perbedaan pendekatan dalam proses pembangunan.
Itu juga perubahan.
Termasuk contoh sederhana.
Di-upgrade dari iOS 13.1 menjadi iOS 13.
Itu juga perubahan.
Karena fitur dan lain-lainnya berubah gitu.
tapi kan barangnya tetap ipad kan
Kan berarti barangnya tetap IKN dong.
Maka prosesnya berikutnya dong.
itu maksudnya memperbaiki
Tidak semena-mena karena pembangunannya mandek.
Pas 11 bulan nggak naik-naik? Kenapa?
Karena memang visi dan misinya, programnya itu betul-betul bukan antitesanya Jokowi.
maksudnya apa tuh
Ngomongnya perubahan tapi sebenarnya mau memberlanjutkan juga tapi malu-malu kucing.
Sebenarnya yang diinginkan Pak Jokowi itu jangan terlalu di.
Degradasi dengan keberlanjutan deh.
Saya sebenarnya itu agak ilfeel ya kalau dengar keberlanjutan sebetulnya.
Sebenarnya yang maunya Pak Jokowi itu percepatan.
Ini ada mahasiswa dari Dapil Pontianak, Kalimantan Barat.
Kita juga harus mengedukasi dong. 2036 13.
Tahun yang Pak Jokowi sampaikan itu percepatan untuk apa?
Mereka lah pelakunya.
Kita harus menjadi tuan rumah.
Lalu kenapa harus percepatan lagi?
Harus mengejar Indonesia emas di 2045.
Jadi kalau belajar ngomong keberlanjutan menurut saya agak
Gratis ya.
Dong berarti pernyataannya Prabowo dan Gerindra. Tapi lebih kepada percepatan gitu loh.
Ini masalah percepatan dan terus terang ya.
Saya mau nyampaikan di sini.
Pak Jokowi itu nggak feodal.
Dia melihat merit system.
Pak Jokowi itu seorang pengusaha.
Berarti dia kompetitif.
Wali kota yang sangat dicintai dua periode.
Gubernur menang pemilu 5 kali.
Ngelihat orang tuh merit.
Bukan tiba-tiba ngelihat orang itu terpukau.
Jadi maksud saya jangan dong dikecilkan pada keberlanjutan doang.
Ini ada percepatan.
Di dalam percepatan itu adalah keberlanjutan.
Kalau tadi bicara soal ios yang berganti.
Berarti pihak Nasdem maunya keberlanjutan juga gitu.
Masih dalam konteks framework.
Bukan antitesa Pak Jokowi.
Kalau antitesa Pak Jokowi seperti saya waktu kampanye 2014.
Langsung beda sekalian sama Pak Prabowo.
Kita 2019 sama Pak Prabowo juga bertolak belakang. Oke.
Kenapa Nasdem nggak beda?
Cuman bikin bendera-bendera perubahan.
Proses pembangunan ada namanya national interest.
Mana yang harus kita teruskan, mana dan lain-lain gitu ya.
Ada kepentingan nasional dibanding sekedar.
Oh, ini sisa Pak Jokowi nggak boleh kita lanjutkan.
Oh sisa Pak SBY ini nggak boleh kita lanjutkan.
Pembangunan Indonesia itu nggak boleh begitu.
Kalau begitu, setiap ganti presiden kita mulai dari nol.
Sementara ada Bang Panda, Bang Putra tadi bilang.
Panda bapaknya. Ya.
Gak apa-apa, itu doa.
Itu doa buat bapak saya mau 80 tahun.
Ya, makin banyak disebut namanya makin bagus.
Bang Putra mengatakan bahwa kita sebagai sebuah negara, sebagai sebuah bangsa.

Jika semua putus, negasi dari negasi gitu ya.
Namanya dialektikanya tesis antitesis.
Selesai, tidak pernah.
Tidak pernah proses pembangunan ini menjadi proses pembangunan untuk bersama.
Tidak pernah kita mencapai namanya Indonesia emas itu.
Ada national interest yang harus kita sepakati.
Sudah waktunya juga bahwa selesai rezim ini kita nggak mau lanjutin.
Selesai rezim ini nggak mau kita lanjut. Tidak.
Ada sesuatu yang baik ini harus terus kita jaga.
Maka kemudian ada pendekatan-pendekatan.
Itu yang aku bilang makanya kenapa nggak naik-naik.
Ada pendekatan, perubahan itu perubahan pendekatan itu perubahan juga.
Makanya nggak naik.
Kalau ekstrim sekalian naik tuh.
Tidak, tidak, tidak.
Nah, itulah makanya.
Oke. Tidak, tidak. Oke, silakan.
Nggak naik-naik nih karena nggak ekstrim.
Langsung aja kalau yang ini ke kiri.
Ini masih satu gerbong.
Kalau lihat dengerin dari tadi masih satu gerbong yang sama.
Bukan, ini bukan satu gerbong yang sama.
Ini saya senang sekali tadi Bang Putra menyinggung mengenai.
Ya, itulah yang menjadi semangat dari perubahan.
Kita juga senang tadi abang nyebut percepatan.
Itu yang ingin kita lakukan.
Kalau dengan gaya kebijakan, alokasi anggaran, prioritas seperti saat ini.
Kita nggak akan bisa mencapai.
kita mencapai indonesia emas dua ribu empat puluh lima
Karena itulah kami menawarkan perubahan.
Agar bisa ada akselerasi dan percepatan.
Tadi lagi-lagi kok kita lihat tadi ya kan.
Bagaimana kami melihat SDM ini adalah kunci gitu loh bagi kami.
Bagaimana anggaran bisa lebih dioptimalkan.
Dukungan bisa lebih dioptimalkan.
Kesehatan juga kok mendadak dihapus di rancangan undang-undang.
Nah, ini contoh tawaran-tawaran yang akan kami berikan nanti.
Terkait dengan apa perbedaan ini.
Mas Zaky, di Demokrat kan salah satu partai yang menolak IKN ya.
Sebagai partai pendukungnya Mas Anies nanti akan menyarankannya bagaimana IKN?
Anda kan konsisten sikap partainya, fraksinya menolak IKN.
Oh enggak, kami bukan menolak IKN.
Kami mendukung dengan catatan-catatan.
Ada 5 catatan.
Kami ingin agar bagaimana pengelolaan anggaran negara ini.
Kemudian mohon maaf ya.
Janganlah untuk pendidikan, untuk kesehatan dihapuskan, digeserkan.
Sebutkan dalam pidato politiknya sebaiknya pembangunan IKN ditunda saja.
kenapa harus dikejar sampai dua ribu dua puluh empat
Ditunda kan berarti gimana? Gak harus buru-buru. Kalau misalnya.
Menolak itu berarti tidak akan dilakukan sama sekali.
Oke, jadi ditunda aja.
Karena prioritas dan alokasi anggaran saat ini harusnya untuk kesejahteraan rakyat.
Untuk kesehatan, untuk pendidikan.
Ya ketika nanti memang anggaran yang memungkinkan, ya kita lanjutkan.
Janganlah kemudian mohon maaf misalnya mendadak.
Tahu-tahu ada diinjek dana besar untuk IKN.
Padahal dulu janjinya tidak pakai APBN.
Atau APBN terbatas, pihak luar lebih banyak.
Nah, ini kita tidak mau.
Lalu mengabaikan subsidi kepada rakyat.
Mengabaikan anggaran misalnya pupuk tadi.
anggaran untuk kesejahteraan rakyat
Itu yang kita nggak mau.
Jadi lihat situasi ekonomi dulu ya.
Dengan catatan tadi ada.
Jadi kalau misalnya dilihat nanti situasi ekonominya.
Kalau memang negara nggak punya uang.
Sebaiknya ditunda saja pemindahan IKN-nya.
Jadi nggak perlu dipaksakan.
tidak perlu mengejar sampai nanti dua ribu dua puluh empat
Dari Pak Prabowo bagaimana?
Yang dikejar sampai 2024 oleh pemerintah Pak Jokowi adalah infrastruktur dasar.
Bagaimana targetnya kita upacara 17 Agustus.
Tahun 2024 nanti sudah di IKN.
Ini perlu presiden juga paham bahwa membangun ibu kota baru.
Itu butuh puluhan tahun.
Tapi tentu untuk menjadi daya tarik.
Tentu pemerintah harus hadir dulu.
Sebagian ASN akan pindah 2024 Bang Andre.
Jadi pemerintah untuk investor menjadi daya tarik.
Tentu pemerintah harus investasi dulu dengan APBN.
Sehingga infrastruktur dasar dibangun.
Baru investor masuk.
Sudah bertemu dengan Kepala BKPM Menteri Investasi.
Saudara Bahlil sudah melaporkan bahwa yang berkomitmen sudah banyak.
Ya, mereka akan mulai invest ya. Di
Bersamaan dengan APBN yang masuk dengan pemerintah.
Jadi ini dalam proses yang on the track.
Nah, target pemerintah apa?
Target pemerintah jelas.
Upacara 17 Agustus tahun 2024 di IKN gitu.
Jadi sabar, presiden pun paham itu.
Bahwasanya membangun ibu kota baru itu butuh puluhan tahun, Jaki. Jadi.
Jadi menurut saya pemerintah tidak hanya prioritaskan IKN.
Tapi pemerintah juga memprioritaskan hal yang lain.
Pendidikan juga diurus, kesehatan juga diurus.
Kalau kita nggak peduli kesehatan.
Nggak mungkin Indonesia ini diberikan penghargaan oleh WHO.
Sukses sebagai negara menghadapi pandemi.
Gitu loh. Mari kita bicara dengan data.
kalau misalnya kondisi situasi ekonomi kita memang tidak baik pak prabowo
Tetap akan mendukung ya pembangunan IKN, pemindahan IKN di sana?
Undang-undang Nomor 3 tahun 2022 udah jelas.
Bahwa kita akan melakukan pembangunan di IKN.
Tentu itu akan dilaksanakan.
Tapi tentu kondisi kita lihat dengan kondisi.
Tapi komitmennya jelas.
Bahwa Pak Prabowo akan melanjutkan pembangunan IKN.
Itu yang kita kerjakan.
Bukan mengevaluasi apakah ini visible atau tidak visible.
Seperti kubu antitesanya Pak Jokowi.
Kalau kami jelas, clear, akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Dan akan melanjutkan pembangunan IKN.
Oke, kalau dari Pak Prabowo dan Mas Ganjar akan melanjutkan.
Kalau dari koalisi perubahan lebih baik ditunda.
Jangan.
Oh ya, enggak, Mas Ganjar kan udah bilang di acara Apeksi Makassar. Iya, ntar.
Di acara hari ini juga.
Jangan bilang seperti itu.
Itu seakan-akan Pak Prabowo presiden, Mas Ganjar wapresnya. Enggak, saya nggak bilang kayak gitu. Silakan, silakan.
Ini cuma butuh 1 menit aja.
IKN itu dari percepatan, bukan berlanjutan, percepatan.
Kalau memang nanti Pak Ganjar sudah punya solusinya dan sudah disampaikan kepada Pak Jokowi.
Bahwa masalah itu tidak usah nunggu investor bertahun-tahun dan pembangunannya tidak usah puluhan tahun.
Nanti tunggulah bulan November ya.
Kita sampaikan dalam debat capres ya.
Ya, itu yang kita tunggu nih sekarang.
Tapi saya ingin lihat ya, saya ingin tunjukkan.
Pak Prabowo tadi puluhan tahun katanya bangun IKN.
pak ganjar nggak sampai puluhan tahun
Oke. Iya, jadi.
Ya. Ini.
Hampir di seluruh negara memindahkan ibu kota itu butuh proses puluhan tahun.
Memindahkan ibu kota itu tidak sekedar membangun infrastruktur.
Ini kita lihat.
Ini perlu dipahami gitu.
Saya maklumlah kegelisahan Bang Putra karena memang Mas Ganjar tertinggal dengan Pak Prabowo.
ini hubungannya masih
Kubu keberlanjutan udah agak goyang nih.
Anda juga berebut sama Pak Prabowo tuh yang perubahan.
Saya ingin tunjukkan ya kalau suara elit terpecah soal IKN, bagaimana dengan suara masyarakat?
Ternyata ini surveinya Mas Umam, pemindahan ibu kota dan pembangunan IKN.
Menurut masyarakat bagaimana?
Tuh, tetap positif.
Tidak berdampak positif sama sekali.
Ini benar apa kebalik nih?
Jadi ternyata yang positif benar ya, Mas Umam?
Oh, kalau konteks pembangunan IKN yang mempersepsikan tidak berdampak kepada konteks kesejahteraan masyarakat itu ada di angka yang lebih tinggi.
oh ini berarti ketuker ini
Sementara yang tidak berdampak itu lebih rendah.
Nah, kemudian kita juga lakukan probing, kenapa tidak berdampak?
Ada sejumlah argumen.
berarti ini kebalik ini
Dari sisi anggaran dialokasikannya.
Sebentar, sebentar, ditunjukin lagi.
Jadi saya koreksi.
Coba bisa dikembaliin nggak?
Saya kesalahan ada di tim CNN Indonesia nih.
Tidak berdampak positif sama sekali.
Ini ketuker ini.
Kalau ada basis probingnya mungkin bisa ditampilkan. Basis probing.
Saya juga mau mengkritik ini pertanyaan ini.
Saya banyak membaca selama menjadi wartawan, jadi politisi, banyak membaca terkait dengan responden dan lain sebagainya.
Pembagian base-nya kan juga berbeda.
Terus terang, IKN Indonesia ini kan bukan hanya Jawa sentris.
Bukan hanya Indonesia Barat sentris.
Ini harus di tengah, juga harus ke timur.
Tanpa timur, tanpa tengah.
Itu bukan Indonesia.
Tanpa satu provinsi kita bukan Indonesia.
Kita sepakat tahun 45 itu.
Bahkan Sumpah Pemuda kita sepakat.
Tapi kalau kita membaginya seperti ini, otomatis orang nggak akan lebih banyak yang respondennya adalah yang Jawa sentris.
Yang Indonesia bagian barat sentris.
Pendapat yang di tengah, yang timur yang mendapat manfaat dari keberadaan IKN yang ada di Kalimantan itu tidak bisa banyak bersuara.
Jadi jangan digebiah uyah bahwa mayoritas masyarakat Indonesia kemudian tidak setuju dengan itu.
Sebentar, biar surveyornya menjelaskan dulu.
Isu pemerataan yang disampaikan Mas Anies itu terjawab dengan pembangunan IKN Pak Jokowi.
Ya, tadi yang disampaikan oleh Bang Putra, saya pikir betul dalam konteks kesetaraan, egalitarianisme, betul di sisi itu.
Yang kita ukur adalah apakah kemudian proyek-proyek itu memiliki impact terhadap konteks kesejahteraan masyarakat atau tidak.
Karena bagaimanapun juga tentu ada sejumlah program-program yang kemudian diharapkan memiliki impact.
tentu ada argumen yang lain
tetapi dalam konteks persaingan

Tetapi dalam konteks persepsi publik.
Karena bagaimanapun juga ini akan dianggap sebagai legacy dari pemerintah Jokowi.
Maka kemudian kita lihat apakah keterkaitan antara approval rate dalam konteks program ini dengan kemudian konteks tadi argumen tentang kesetaraan itu kemudian match atau tidak.
Nah, dalam konteks relasi antara proyek IKN dengan konteks kesejahteraan, persepsi masyarakat kira-kira begitu.
Tapi yang seharusnya bisa ditampilkan adalah materi probingnya.
Kenapa yang mengaku merasa tidak nyambung?
Itu argumennya apa?
Itu ada cukup detail di situ.
Jadi mulai dari apa namanya argumen mungkin tidak mendesak, misal kemudian alokasi anggaran seharusnya bisa untuk program yang lain dan lain sebagainya.
Itu bisa didetailkan di materi probingnya.
Bagaimana pendapat teman-teman pemilih muda ya, teman-teman mahasiswa soal narasi perubahan dan juga keberlanjutan ini?
Apakah mereka tertarik dengan salah satu narasi ini atau mereka punya pendapat sendiri?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Setelah ini kita akan bergabung secara virtual dengan teman-teman mahasiswa.
Tetap bersama kami di Political Show.
Dan perbaikan untuk Indonesia. Saya bertekad saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini.
Asik-asik aja kan?
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Political Show.
Dan kita akan bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Tanjung Pura, Pontianak, Kalimantan Barat.
Sudah ada Amin dan juga Anwar.
Silakan, siapa dulu? Mau Anwar atau Amin dulu?
Silakan langsung yuk.
Silakan langsung. Oke.
Siap, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan. Hidup merakyat
Salam hormat untuk para elit-elit partai yang hari ini hadir berdiskusi.
Dan diskusinya asik juga.
Nah, hari ini kita ketahui bahwa tema yang diangkat yaitu tentang perubahan dan keberlanjutan siapa yang mendulang.
Seperti yang kita ketahui bahwa kita sudah mengerucut kepada tiga kandidat di Pilpres lagi.
Tiga poros, yakni Pak Ganjar, Pak Prabowo, dan Pak Anies Baswedan.
Hari ini kita di politik ini saya menilai bahwa ternilai seperti.
Adanya marketing politik.
Artinya para elit partai, para calon itu menjual narasi-narasi yang hari ini sedang dibangun seperti itu.
Yakni narasi perubahan dan keberlanjutan.
Ini pakai narasi-narasi ini pastinya masyarakat juga paham makna dan artinya.
Cuman hari ini kita perlu pertebal, kita perlu pertegas bahwa yang namanya perubahan itu tidak serta-merta adanya langsung jelek langsung perubahan.
Tetapi juga harus memperlanjutkan apa yang sudah diprogramkan pada sebelumnya.
Kemudian yang dinamakan dengan keberlanjutan itu juga tidak serta-merta harus berlanjut, tapi juga harus.
ya jadi pertanyaannya apa nih
harus ada perubahan itu yang kita harapkan
Nah, pertanyaannya yang untuk kedua koalisi antara berlanjutan dan perubahan.
Hari ini kami mahasiswa dengan konsisten ingin mengawal isu-isu terkait Perpu Cipta Kerja tentang undang-undang kesehatan.
Yang hari ini masih dinilai kurang berpihak pada.
yang terkait dengan perpu yang hari ini diperoleh kepada rakyat
Para calon atau pilpres nanti itu dipilih oleh rakyat dan untuk rakyat pula seperti itu.
Nah, perubahan seperti apa yang ditawarkan terhadap perpu dan undang-undang yang sudah ditetapkan yang hari ini tidak berpihak kepada rakyat.
Serta keberlanjutan seperti apa yang dimaksud dari koalisi keberlanjutan tentang hal yang saya sebutkan tadi.
Terkait undang dan terkait Perpu yang hari ini masih tidak berpihak kepada rakyat. Seperti itu. Baik, terima kasih. Satu lagi. Satu lagi siapa Amin dan siapa tadi? Satu lagi. Silakan Amin. Tadi Anwar.
Terima kasih Mbak Nana yang.
Yang dihadirkan oleh CNN Indonesia. Nah, seperti yang disampaikan oleh Presma kami, yakni Presma Radial.
Anwar bahwa keberlanjutan dan perubahan adalah suatu hal yang berkesinambungan. Perubahan tentu
Harus memikirkan sesuatu yang keberlanjutan, yaitu adalah program-program dari Pak.
Presiden Jokowi yang dinilai adalah suatu hal yang baik perlu dilanjutkan. Perubahan ya perlu.
Dilanjutkan. Begitu pula dalam keberlanjutan adalah harus ada suatu hal tawar, harus ada suatu
Hal yang dirubah ketika misalnya melakukan keberlanjutan tetapi tidak ada suatu hal yang
Berubah itu seperti orang yang tidak memiliki value atau.
Atau nilai jual yang ingin dijual kepada masyarakat atau orang Indonesia. Jadi menjadi
Pr bagi koalisi perubahan dan bagi koalisi keberlanjutan.
Ini adalah bagaimana mensiapkan gagasan-gagasan ataupun perubahan-perubahan yang seperti apa.
Karena perubahan itu dalam tanda kutip adalah bermakna yang sangat luas. Perubahan seperti apa?
Yang akan ditawarkan oleh pihak koalisi perubahan. Dan keberlanjutan seperti apa?
Masa seperti keberlanjutan, misalnya keberlanjutan dari Presiden Joko Widodo. Oke, itu pertanyaan.
Hanya berlanjut saja, tidak ada mengalami perubahan. Mungkin seperti itu, Mbak Nana. Terima kasih Amin dan juga.
anwar perwakilan dari barang yang segitu mahasiswa undang undang
Tanjung Pura, Pontianak, Kalbar. Saya beri kesempatan ke masing-masing narasumber. Ya, waktunya sebentar-sebentar.
Aja ya, soalnya kita udah mau close nih. Bang Zaki, silakan. Tadi narasi seperti apa yang digagas oleh
Koalisi Perubahan, terutama untuk undang-undang dan juga Perpu Cipta Kerja tadi, terutama untuk
Undang-undang yang tidak berpihak pada kepentingan rakyat. Ya kalau kami jelas lah, kalau undang-undang yang
Tidak berpihak kepada kepentingan rakyat, itu kami pasti akan tolak. Yang kedua, nanti akan kami review.
Itu jelas. Jadi basisnya adalah kepentingan rakyat menurut kami. Ya, teman-teman ini kan BEM Untan.
Pontianak Kalbaran juga tahu dan bisa menyimak. Kami ini menolak Undang-Undang Ciptaker dan juga Perpu.
Ciptaker itu konsisten kami karena bagi kami ini tidak berpihak kepada rakyat gitu. Nah, undang-undang.
Kesehatan kemarin kami juga menolak karena bagi kami banyak muatan-muatan yang tidak pas di antara.
Tadi dengan teman-teman dari BEM Untan ya, Kalbar ini sangat-sangat kritis ya. Harapan.
Kami tentunya mahasiswa bisa terus mengawal siapa pun nanti yang terpilih, apakah Mas Anies Baswedan,
Misalnya, ya kan, terpilih nanti sebagai presiden, tolong kawal terus kami di koalisi perubahan.
Pada saat memimpin negeri ini 2024 sampai 2009 gitu loh. Oke, Narasi perubahannya apa yang ditawarkan? Ya kan?
Bang Jakfar oleh Koalisi Perubahan untuk undang-undang yang tidak berpihak pada kepentingan.
Rakyat tadi. Dalam proses undang-undang, seluruh undang-undang yang tidak berpihak tentu direview.
Dan direvisi dalam proses berikutnya. Begitu juga undang-undang yang tidak lagi sesuai dengan semangat.
Zamannya. Undang-undang akan direvisi ya? Iya dong. Termasuk yang disepakati oleh Nasdem juga banyak.
Semua per periode undang-undang itu direvisi, Mbak Nana. Nasdem itu sepakat semua loh Oke. Tergantung bagaimana proses di legislasi dan.
Termasuk yang diciptakan Pak Jokowi juga bisa dikoreksi oleh teman teman PDIP di proses.
Berikutnya jika dianggap tidak lagi memiliki semangat zamannya. Itu biasa saja proses revisi.
Undang-undang itu. Apalagi kemudian dianggap tidak berpihak pada rakyat. Saya senang melihat.
Bahwa dari survei Mas Umam ada 43% rakyat yang sangat menyukai, bahkan menginginkan.
Perubahan itu menandakan bahwa optimisme Mas Anies menjadi presiden menurut saya sudah besar.
Tinggal nanti bagaimana proses di partai di kerjasama politik tiga partai ini kalau.
Ada mungkin bertambah di kemudian hari, meningkatkan perubahan apa narasi perubahan.
Ini menjadi semangat yang lebih luas di tengah rakyat. Gitu, Mbak Nana. Bang Putra dari PDI Perjuangan.
Apa narasi keberlanjutan ataupun percepatan yang ditawarkan terutama untuk undang-undang yang tidak
Berpihak pada kepentingan rakyat itu bagaimana tuh? Kalau saya simak benar-benar apa yang disampaikan mahasiswa tadi ya. Mahasiswa
Tadi menyampaikan bahwa keberlanjutan itu bukan berarti adalah perubahan yang ekstrim. Yang mereka
Maksudkan keberlanjutan itu adalah hal-hal terkait dengan percepatan. Pelayanan-pelayanan masyarakat.
Harus dilakukan percepatan. Tentunya ini tergantung dari figurnya. Siapa figur yang punya kemampuan.
Untuk melakukan percepatan. Ini kan penting ya, bagaimana kita mengangkat figur itu berangkat.
Dari bawah. Figur yang pernah dan berkali-kali dipilih oleh rakyat dan dipercaya oleh rakyat. Kalau
Saya melihat, mohon maaf ya, ini rekornya Pak Ganjar mirip-mirip Pak Jokowi. Pak Ganjar lima
Kali menang, tidak pernah kalah. Eh sorry, Pak Jokowi 5 kali menang, tidak pernah kalah. Pak Jokowi 4
Kali Pak Ganjar 4 kali menang dan mau menang lagi jadi 5, sama-sama 5. Oke. Nana, kita
Bicara demokrasi, strata tertinggi dalam demokrasi itu adalah dipilih langsung oleh rakyat. Gitu loh, dipercaya oleh
Rakyat. Nah, dalam konteks ini merit system itu berlaku dan mahasiswa tahu kok. Mahasiswa tahu ya siapa yang
Qualified, siapa yang berkompeten untuk bisa melanjutkan bahkan mempercepat. Saya mau dan
Terakhir untuk mahasiswa, mahasiswa please harus jadi pemain lah di 2036. Jangan jadi penonton. Bonus.
Demografi. Dan itu hanya bisa dilakukan dengan percepatan. Dan Pak Jokowi tahu itu. Belum tentu.
Pak Jokowi mau berlanjut loh. Beliau maunya cepat. Bukan cuma sekedar berlanjut. Ya, jadi yang cepat itu.
Siapa kalau dari PDI Perjuangan, Mas Ganjar? Ya tentunya Pak Ganjar. Yang mirip sama Pak Jokowi kan Pak Ganjar dan
Bisa lebih cepat dia. Itu nanti waktu yang akan membuktikan di TPS nanti Bang, 2024 tanggal 14.
Silakan Bang Andre, narasi keberlanjutannya apa yang ditawarkan untuk undang-undang yang tidak
Berpihak pada kepentingan rakyat. Ya, jadi gini Nana, pemerintah dan DPR sama-sama mensahkan.
Undang-undang. Tentu tujuannya untuk kepentingan rakyat. Kalau suatu saat nanti berapa tahun ke
Depan 10 atau 15 tahun seperti yang disampaikan Mas Jafar bahwa undang-undang itu tidak.
Relevan lagi tentu akan direvisi. Contoh, saya di Komisi 6, sekarang kita lagi mau revisi.
Undang-undang perlindungan konsumen yang menurut kami tidak relevan lagi. Undang-undang BUMN.
Akan kita revisi. Kita akan kejar dua undang-undang ini sebelum pemerintahan Pak Jokowi selesai. Itu.
Contoh kita merevisi undang undang yang kita anggap tidak cocok lagi dengan kondisi zaman.
Itu satu. Yang kedua, soal perubahan ataupun percepatan.
Kita tentu sekali lagi bicara komitmen. Komitmen itu harus dipegang antara mulut dan perbuatan.
Jangan sampai mulut manis tapi faktanya ya. Ini maksudnya apa nih? Mulut manis Faktanya kan nggak seindah di. Mengarah ke siapa ini?
Lapangan gitu loh. Bagaimana melakukan percepatan, percepatan, percepatan. Orang di kampung yang jangan.
Rusak di mana-mana gitu loh kan. Itu juga kita harus objektif. Jadi sekali lagi saya ingin sampaikan ya.
Mari kita berpolitik yang rasional, dan objektif saja. Gitu loh. Jadi mari kita saling menonjolkan.
Kebaikan, maling visi misi masing-masing tanpa perlu sebenarnya menyindir satu sama lain. Karena pasti.
Pasti, pasti. Ini Bang. Tapi pasti. Soalnya perubahannya nggak laku. Iya, jadi kita iya, perubahannya nggak laku. Saya Kalau laku kita ke sana. Ini kampanye debat. Karena ini nggak laku.
Capres kita mulai. Ini keberlanjutan udah. Iya, asik sendiri. Enggak, masih.
Tadi nanya, mahasiswa tadi nanya seperti apa platform perubahan. Nanti kita ketemu di
Pontianak, teman-teman. Oh, ini kampanye ini. Oke, Mas Umam, kita waktunya udah habis ini. Aduh. Nanti dilanjut ya. Saya sebenarnya pengen menyampaikan. Yang
Itu waktu Pak Jokowi saja, jangan Waktunya udah habis. Oke, ini waktunya udah habis. Oke, Mas Umam nanti dilanjut di episode berikutnya. Setelah ini kita akan dengarkan.
Bersama sentilan-sentilan dari teman-teman komisi.co, teman-teman komika seperti apa.
kita harus jadwal terlebih dahulu jangan kemarau tetap bersama kami di politik kecil
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita kasih tepuk tangan untuk diskusi malam hari ini. Luar biasa. Tapi sebelumnya kita sapa-sapa dulu.
Boleh, silakan Duto. Ada Bapak Jakfar Sidik dari Nasdem. Mantap. Kemarin abis bikin acara

Perubahan. Bukan, Ultahnya Surya Paloh. Oh, acara bertepatan.
Betul. Tapi kita nggak cuma kedatangan itu juga toh. Apa tuh? Kita kedatangan Bang Putra Nababan.
Wish. Akhirnya mampir ke Political Show. Wih. Tadi aku sempat nanya Bang ke kreatif Bang, kenapa ngundang
Putra Nababan kreatif tegas menjawab karena Opung Pandanya nggak bisa. Ini udah. Jadi adanya.
Bapak Putra Nababan. Iya. Yang mana aja deh yang bisa deh. Ya, tapi ngomongin tema kali ini nih. Yuk. Perubahan versus
Berkelanjutan. Ih, seru banget. Rakyat pilih yang mana? Betul. Sebenarnya rakyat pilih yang mana tuh udah kelihatan ciri-cirinya. Mereka
Pilih yang mana kan? Ya. Kalau rakyat yang pilih perubahan, itu pasti rakyat yang belum kebagian jabatan.
Rakyat yang merasa belum nyaman dan rakyat yang mengganti kata pemerintah dengan rezim.
Biasanya begitu. Biasanya seperti itu. Begitu tuh. Itu pengen perubahan tuh. Sedangkan rakyat yang memilih berkelanjutan.
Itu adalah rakyat yang sudah mendapatkan jabatan. Betul. Rakyat yang sudah nyaman dan rakyat.
Yang dekat dengan PDI.
Bahkan nih, Do, ada yang menarik nih.
Di acara Paksi kemarin.
Iya, di acara Apeksi kemarin.
Itu para baca pres diundang untuk berpidato.
Dan pakar gestur Handoko Gani.
Menyimpulkan kalau Bapak Prabowo.
Sekarang itu pidatonya berusaha menjadi seperti Pak Jokowi.
Wah, ada tuh beritanya benar.
Ini bahaya dong menurut gua dong.
Kalau Bapak Prabowo menjadi Pak Jokowi,
Artinya Pak Jokowi aja dua.
Oh, benar, benar.
Pak Jokowi satu aja itu udah ada narasi tiga periode.
Gimana kalau Pak Jokowi berlipat ganda?
Jadi 6 periode.
Oke, menarik, menarik, menarik.
Tapi juga ya, Pak Handoko Gani juga ngomong.
Pak Anies malah berusaha jadi Pak Prabowo.
Berarti kalau gitu nanti Pak Prabowo.
Jadi ada dua.
Yang kasihan siapa?
Dia mikir, capresku yang mana ya?
Ada dua, jadi bingung.
Ngomongin berkelanjutan atau ngomongin tentang perubahan.
Ini kan sebenarnya tinggal pilih program mana yang mau dilanjutin.
mana yang enggak sebenarnya ya bang abang
Ini ibaratnya ini tiga capres ini lagi datang ke kondangan.
Datang kondangan dia ngeliat meja prasmanan.
Itu isinya program-program Pak Jokowi.
Dia tinggal pilih.
Saya ambil semua kecuali yang revolusi mental.
Narasinya udah basi.
Nggak diambil lagi.
Biasanya di belakang ada yang ngantri tuh.
Yang ngantri di belakang Pak Anies.
Saya nggak mau ambil semuanya.
Kecuali IKN nih.
Karena udah jadi undang-undang.
Jadi mau nggak mau saya ambil lah, bodo amat dah.
Jadi harus diambil.
Dan kau tahu di mana Pak Prabowo?
Di mana tuh?
Ngapain tuh mondar-mandir dia?
Aku nggak apa-apa nggak rebutan.
Yang penting negara aman.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Kenapa kalian takut undang-undang ITE ya?
Karena kita dengar-dengar makin kuat nih itu.
Terima kasih Aldo dan juga Duto.
Teman-teman dari komisi co.
Sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Dan terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir.
Dan juga teman-teman mahasiswa dari Universitas Tanjung Pura.
Pontianak, Kalimantan Barat.
Kita akan ketemu lagi minggu depan.
Hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.